Kalau berani jangan sama orang tua.
Terus sama siapa? Sama lo?
Ya, mau sama siapa lagi?
Nantangin kita dia.
Wah, berani Mas nih.
Weh, Mas. Oh, ini sok jagoan.
Mas. Banyak tingkah nih.
Bau banget sih.
Mak, akhirnya setelah tetanggaan dari Orok, Wulan mau lihat mata Agus.
Mulai besok, kata Mama langganan korannya di stop aja ya.
Nih, aku bawain combro kesukaan Kak Agus loh.
Pasti nanti diajarin ya.
Kenapa mesti anak kecil itu yang perhatian sama gue?
Kenapa bukan kakaknya aja?
Kerjaan sama pacar aja Agus belum punya.
Agus, emak udah bosen hidup susah.
Dulu perjanjiannya kalau lu kawin.
Warisan tanah sama sawah kakek lu jadi milik.
nah udah terserah
Kan kita bisa jadi hidup seneng.
Baru sok akrab sama pembantu komplek aja udah dicaci maki.
Terserah lu, jangan nyesel kalau emak keburu nyusul almarhum babe lu.
Sebelum ngerasain hidup enak.
Mungkin sampai sekarang gak ada cewek yang mau deket sama gue.
Karena gue nggak pede kali ya.
Setiap suka sama cewek, gue cuma berani lihat dari jauh.
Kalau gini caranya, gimana gue bisa nikah dan ngebahagiain emak?
Tiwi, kok belum tidur?
Kita bisa tidur.
Kak, kakak kan udah gede.
Kok belum punya pacar?
Ya, kalau Tiwi nanyanya sama Kak Agus, Kak Agus nanya sama siapa?
Emangnya kalau pacaran itu mesti udah gede ya?
Habisnya kata mama, kemarin kan aku ngompol.
Katanya aku udah gede, jadi nggak boleh ngompol lagi.
Berarti aku boleh pacaran dong.
Tuh kan boleh.
Kak Agus, aku belum punya pacar juga loh kayak Kak Agus.
Mulai sekarang gue harus berani.
Kali aja kalau Wulan tahu gue suka sama dia, dia juga suka sama gue.
Dan emak bisa secepatnya ngerasain jadi juragan tanah.
Berarti kalau orang yang belum pacaran ketemu sama orang yang belum pacaran juga.
boleh pacaran dong kak
Yeay! Berarti mulai sekarang ada yang temenin aku sekolah.
Beliin es krim sama temenin aku main wahoo.
Bentar dong Cinta, tetanggaku kayaknya mau ngomong sesuatu nih.
Sorry, kenapa tadi? Kamu suka apa?
Heran aja kenapa Tiwi kok jam segini belum tidur ya?
Tahu nih bandel. Ayo pulang.
di rumah kamu ada dong
Kek, kakek nggak apa-apa?
Kakek tidak apa-apa.
Justru kakek yang harus nanya.
Kamu tidak apa-apa.
Kalau saya sih.
Udah biasa, kek.
Ini sih mending.
Tadi pagi aja saya disambit sepatu sama tomat.
Terima kasih sekali ya, Nak.
Kamu baik sekali dan berhati mulia.
Nggak kayak biasa aja.
Kakek hanya bisa ngasih ini.
Gus!
Masih.
kau mau ngasih apa
Pulang. Emak.
Udah bilang.
kau mau ngasih apa
Pulang kecuali bawa.
kau mau ngasih apa
kau mau ngasih apa
Lama.
kau mau ngasih apa
Gitu dong.
kau mau ngasih apa
kau mau ngasih apa
kau mau ngasih apa
kau mau ngasih apa
Sih nggak mau nikah, kecuali.
itu dulu kebetulan
Cinta. Lo kira
saya zat tebet
Lu.
Pegel ngeliat kelakuan lo.
Mulai besok lu bersihin ini rumah sendiri.
Lu cuci sendiri, lu masak sendiri.
Pokoknya emak nggak mau ngurus lu lagi.
Kecuali lu bawa calon bini lo ke rumah ini.
Sampai jumpa.